Hari kedua pemberlakuan sistem penerapan ganjil genap di Tol Cikampek,
Petugas kepolisian belum melakukan penindakan terhadap kendaraan pribadi yang melanggar.
Namun melakukan tindakan preventif dengan mengarahkan pengendara untuk berputar arah.
Polisi yang bertugas di depan gerbang tol Bekasi Barat dan Bekasi Timur yang terkena kebijakan ganjil genap.
Masih melakukan sosialisasi terhadap aturan ini.
Kepala Induk PJR Cikampek Dirlantas Polri Kompol Deni Setiawan mengatakan,
Masyarakat sudah mulai mengetahui aturan ini.
Jumlah kendaraan yang diarahkan untuk berputar arah di depan gerbang tol Bekasi Barat.
Sudah mengalami penurunan sebanyak 60% dibandingkan hari pertama.
Penerapan sistem ganjil genap di Tol Cikampek diberlakukan.
Kemarin kami melaksanakan himbauan dan sosialisasi.
Ganjil genap kita putar balikan.
Hari kemarin kita putar balikan jumlah 100.
Putar balik dari arah yang mau masuk ke Bekasi Barat ke arah Jakarta, kita putar balikan.
Sedangkan penindakan tidak ada.
Tapi untuk hari ini, khususnya pengaturan golongan 3 ke atas, kita sudah dilakukan penindakan.
Jadi hari ini kita sudah mulai.
Jadi kendaraan-kendaraan yang golongan 3 ke atas yang melewati jalan tol Jakarta Cikampek.
Itu kita dari jam 6 sampai jam 9 kita sudah melaksanakan penindakan.
Gerbang tol Bekasi Barat lengang di hari kedua penerapan ganjil genap.
Menurut data Jasa Marga, jumlah kendaraan yang masuk dari gerbang tol Bekasi Barat dan Bekasi Timur.
Hingga 38%.
Adapun evaluasi mengenai efektivitas ganjil genap masih terus dilakukan.
Inilah situasi di gerbang tol Bekasi Barat 1.
Biasanya pada pukul 6 hingga 7 pagi, antrean kendaraan yang ingin masuk tol bisa mencapai 500 meter.
Namun sejak penerapan ganjil genap, jumlah kendaraan yang masuk tol melalui gerbang ini turun hingga 30%.
Hal ini terlihat dari data Jasa Marga pada hari pertama penerapan kebijakan ini.
Namun di hari kedua penerapan ganjil genap, masih saja ada pengendara yang melakukan pelanggaran.
Udah tahu sih, cuman tadi kata temen katanya boleh gitu.
Jadi saya nggak tahu gitu.
Kirain ini kan golongan satu, Bu, gitu.
Kirain bisa gitu.
Solusinya apa tadi, Pak?
Seharusnya saya putar balik lagi.
Ke Becakayu lihat Kalimalang mau nggak mau lah.
Tapi menurut Ibu ini efektif nggak sih, Bu?
Para pelanggar diimbau untuk berputar balik.
Namun jika tindakan pelanggaran dinilai dapat membahayakan pengendara lain,
Maka akan dilakukan penindakan tilang.
Jika dibandingkan dengan hari pertama, jumlah kendaraan yang berputar balik turun hingga 60%.
Menurut evaluasi Jasa Marga dan Badan Pengelola Jalan Trans Jabodetabek,
Ada tiga dampak penerapan ganjil genap di gerbang tol Bekasi Barat dan Bekasi Timur.
Berarti mereka berubah pola.
Mereka tadi berangkat lebih pagi atau mencari pintu tol.
Lain yang bisa ganjil genap atau mencari jalan alternatif lain.
Naik bus premium yang sudah kita siapkan.
Tapi kalau yang Senayan City karena itu sudah bergerak lama.
Sudah kita siapkan lama, dia peningkatannya cukup signifikan.
Kemarin ada satu bus hampir penuh.
Selain kendaraan golongan 1 dan 2,
Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 18 Tahun 2018 ini.
Juga mengatur pergerakan kendaraan golongan 3.
Namun kemacetan parah di ruas tol Jakarta menuju Cikampek.
Masih terlihat mulai dari kilometer 8.
Hari ini kita sudah mulai.
Jadi kendaraan-kendaraan yang golongan 3 ke atas.
Yang melewati jalan tol Jakarta Cikampek.
Itu kita dari jam 6 sampai jam 9.
Kita sudah melaksanakan penindakan.
Setiap harinya BPJT Ditlantas Polda Metro Jaya dan Jasa Marga.
Akan melakukan evaluasi visi ratio atau kepadatan lalu lintas.
Pasca penerapan Permenhub ini.
Terutama di ruas tol Cikampek menuju Jakarta.
Tol Becakayu, dan Jalan Raya Inspeksi Kalimalang.
Mumtazah Chatraningrat, Bekasi.